Iya, kok diem semua di sini? Masih bersama kami di Sapa Indonesia Akhir Pekan ini juga masih ditemani sama teman-teman ada.
Komunitas dari mini cake. Mini bento. Tuh, udah rame banget nih ya. Banyak banget mini cake di sini. Boleh.
Dong disebutin ini Mini Cake ini komunitasnya ngapain aja? Apakah jualan kue atau menghias kue?
Atau seperti apa? Boleh dari siapa yang mau jelasin? Ownernya aja, ownernya aja. Oh, siapa nih? Saya aja yang jelasin.
Ada penjualannya, itu juga secara online dan dia tuh pre-order. Oke, ini ngapain aja sih biasanya?
Kegiatannya? Yang hias kue. Menghias kue aja?
minum kue kue aja awalnya kepikiran bikin minum kue kue aja awalnya kepikiran bikin minum
Bento cake, bikin kue-kue ini tuh gimana sih pertamanya? Awalnya tuh kayak nggak pernah buat.
Atau nggak pernah coba gitu. Nah, terus setelah lihat ada kue yang viral ini kayak, oh, kayaknya bisa nih kita.
Buat kayak gitu, kayak pengen coba dan akhirnya kita jualin aja ya kayak gitu. Oh, Terus akhirnya ya.
Udah deh sampai sekarang alhamdulillah berjalan lancar. Kalian ini memang temen segeng, temen
Apa atau akhirnya bisa berkumpul untuk buat komunitas ini? Enggak sih, kebetulan aku adiknya. Oh.
Terus kalau yang sebelahnya? Temannya Kak Okta. Temannya Kak Okta. Nah, Okta kenapa mau jadi reseller? Apakah memang ini menjanjikan juga untuk sebagai
Bisnis atau kayak gimana? Iya, Karena bento cake ini saya rasa banyak yang peminatnya ya. Karena kalau apa kue
Yang besar itu kalau dimakan tuh kayak sayang-sayang kalau mubazir, kalau gini.
Bisa dua orang gitu. Oke, jadi lebih enggak banget. Nggak terlalu Simple gitu ya. Betul. Oke. Nah, ini lagi menghias apa nih?

Boleh dijelasin nggak itu di sana?
Kalau bahan-bahannya kita tuh pakai apa? Bolu biasa.
Pakai tepung terigu, susu, terus mentega kayak dan lain-lain.
Cuman membedakan bahan-bahan yang kita pakai tuh di harga dan kualitasnya.
Ya, sama kita ada bahan rahasia supaya kuenya pas dimasukin ke freezer itu dia tetap lembut.
Karena nantinya akan mengeluarkan warna-warna yang cantik juga.
Dan aman bisa dikonsumsi buat siapa aja.
Nah, kalau misalnya Mbak Resa ini kalau misalnya paling gampang desain apa dan paling susah desain apa?
Paling gampang mungkin kayak tulisan aja ya, itu lebih simpel.
Terus kalau yang susah itu paling kayak ugly cake.
Seharusnya kita tuh buat kue kan yang bagus gitu ya kan.
Itu susah sih karena ya nggak bisa sejelek itu.
Biasanya berapa lama sih bikin kayak misalnya ugly cake gitu?
Apa yang jadi tantangan misalnya ketika ngehiasnya?
Ngejelekin itu karena tuh kayak udah biasa rapi ya.
Kalau untuk cupcake tuh dia apa, bahan dasarnya tuh brownies ya.
Nah itu waktu pengukusannya itu kurang lebih 20 menitan.
Terus kalau untuk hiasnya mungkin 5 menitan kali lah ya.
Ini ada gambar mawar, bunga-bunga gitu ya. Iya, betul.
Oke, Ini juga ada brownies juga.
Bahan bahan dasarnya itu Pakai brownies. Brownies.
Ini biasanya berarti dijual apa gimana teman-teman ini? Iya, dijual.
Tapi kan ini tadi dikenalnya sebagai komunitas.
Berarti ada yang ikutan juga kah untuk latihan hias-hiasnya?
Soalnya masih agak takut buat kayak ngajak orang, ibaratnya kayak kelas gue gitu kan.
Nah, ini juga penggunaannya metodenya 15, 20 menitan juga bisa selesai begitu kah?
Atau hanya untuk memproduksi kuenya saja baru nanti kita hias atau seperti apa sih?
Kalau itu sih baru kuenya aja.
Biasanya 1 jam itu bisa dapat 4 kue udah didesain. Oh, oke.
Kuahnya juga kecil-kecil begitu ya, jadi juga lebih memudahkan juga buat menghias.
Tapi apa sih kesulitannya dan bagaimana kalau kita berdua nanti diajarin, boleh ya? Boleh.
Jadi Anda tetap bersama Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Ya, kembali lagi di Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Nah, sekarang kita mau mencoba menghias ya.
Jadi ada dua nih, itu yang mini bento.
Cake sama yang Cupcake.
Nama-nama pulau di Indonesia.
Boleh dong diajarin apa aja yang memang harus dipersiapkan dan bahan-bahannya apa aja?
Ini ada krim sama pernak-pernik untuk yang menghias kuenya.
Nah, boleh dikasih lihat tuh pernak-perniknya itu bisa dimakan nggak sih?
Soalnya ini kayak apa manik-manik buat gelang, buat. Aman dong pastinya. Kayak manik-manik kalung.
Perlu krim, terus sama kalau mau manik-manik boleh, atau tadi yang kupu-kupu hiasannya. Ada hiasan. Iya.
Tapi semua hiasan ini bisa dikonsumsi atau hanya sebagai hiasan aja?
Kalau untuk yang ini bisa, tapi kalau untuk yang kupu-kupu nggak bisa. Ini nggak bisa dong.
Iya. Kalau mau meratakannya bisa pakai ini.
Ada yang salah, bisa dicongkel gitu. Kayak buat kalau itu dihias gitu.
Ini kayak lebih cocok buat ke ugly cake ya. Iya.
Ya, pertama-tama Okta mau hias Mau ini.
Oh, ini tuh yang tadi base-nya brownies itu ya? Oke. Iya, brownies. Oke. Kak,
Kayak buat yang cetakan si krimnya itu. Nih, coba dulu, cukup nggak?
Bahwa untuk mengguntingnya pun ada tekniknya, nggak sembarangan kita asal gunting.
Nanti bisa kegedean tuh kayak susah gitu.
Jadi memang harus dari kecil-kecil dulu ya diguntingnya ya.
Ini kan sebetulnya kayak ibaratnya nggak boleh salah gitu ya.
Tiba-tiba mau mencong. Atau bahkan kue pernah salah desain.
Kayak orang request seperti apa kita selalu buatin.
Berasa anak TK ya.
Loh. Oke, jadi emang ini bener harus butuh kesabaran.
Dan kita mau jangan banyak bicara ya di atas kue.
Kalau misalkan seandainya kue kayak gini tuh dia nggak bisa jauh-jauh.
Nah, kalau misalnya untuk belajar ini butuh waktu berapa lama sih?
Tergantung diri masing-masing sih.
Kalau ada yang bisa cepet, ada yang bisa lama, tergantung.
Nggak, sebenarnya mau bikin apa sih?
Ini kalian udah berapa lama sih komunitasnya?
Dari Jakarta Barat, iya, sampai Jakarta. Jabodetabek.
Nah, biasanya dipesan ini buat acara-acara apa sih?
Kadang juga kayak makan sendiri juga ada.
Karena U23 datang ke Indonesia, saya persembahkan kue ini buat teman-teman dari timnas.
Nah, sebenarnya kalau misalnya ini kan untuk penulisan juga itu butuh teknik.
Keriting kayak tadi contohnya kakak tuh keriting kan.
Karena kan keseringan keriting kayak kitanya grogi.
Terus juga masih kaku gitu.
Nah, kalau misalnya untuk cupcake ada teknik khusus nggak?
Kalau ini kan dari pengguntingan bahwa ini juga harus hati-hati ketika menaruh krimnya di atas kue.
Kalau misalnya cupcake kayaknya tinggal pencet-pencet aja.
Okta, boleh dikasih lihat ini mau menghias apa?
Pengen naruh apa kupu-kupu ini gimana sih bukanya? Kupu-kupu.
Langsung aja Kak, ini nggak perlu pakai ini. Gini.
Ini tadi ya kalau yang bunga yang ini.
Nah, kalau misalnya reseller sendiri ini menjanjikan nggak sih untuk misalnya berbisnis?
Buat mungkin di rumah, teman-teman di rumah, ibu-ibu mungkin yang belum ada kegiatan di rumahnya atau tidak bekerja ingin mendapatkan uang tambahan.
Mbak Okta melihatnya bahwa ini memang menjanjikan untuk menjadi usaha dan ini tidak musiman atau seperti apa sih?
Ini tidak musiman sih, pasti bakalan banyak yang order karena kan kita juga setiap itu.
Jadi memang ini bisa kapan saja begitu ya?
Oke, nah ini kalau misalnya untuk menghias itu sesuai dengan ide sendiri aja begitu ya?
Ada request-request yang aneh nggak tadi selain ugly cake? Yang paling aneh menurut kalian kayak, ya ampun ini mah harusnya melebihi dari hari yang ditentukan.
Gitu biasanya 2 hari atau sehari gitu?
Kalau yang, wah ada sih yang aneh, tapi kayaknya nggak bisa disebut deh.
Yang paling berkesan dari menghias-hias kue ini apa?
Oke. Nah, tapi ini yang juga menjadi menarik perhatian saya, saudara, nih warna biru ini boleh kasih lihat nggak sih?
Ini kue buatan siapa dan apa tulisannya? Nah.
Sapa Indonesia Akhir Pekan.
Ini temanya apa sih? Ada gunung-gunungnya, ada lautnya atau seperti apa?
Oh oke, itu adalah Indonesia gitu ya.
Ada gunung, ada laut, lengkap semua di sini ya.
Kompas TV itu kurang.
Nah, boleh dong buat teman-teman di spill Instagramnya, mungkin yang pengen tanya cara buatnya atau ingin menjadi reseller seperti apa dan ke mana. Harga.
Nya itu ada di Various Food.
Oke, itu dia, jadi bisa dikepoin, bisa ditanya.
Sekali lagi terima kasih buat teman-teman semua yang hadir.
Cake, mini cake semua di sini lengkap dengan hiasan yang menarik dan juga cantik-cantik yang bisa Anda praktekkan di rumah.